Film sains fiksi superhero berhasil menciptakan berbagai macam karakter manusia super yang menjadi idola.
Seperti Batman dan Iron Man.
Mereka menjadi manusia super dengan bantuan teknologi untuk mendapat kekuatan buatan.
Begitu juga dengan tokoh lainnya.
Seperti Superman, Thor, dan Wonder Woman.
Lantas, apakah manusia biasa bisa memiliki kekuatan seperti superhero?
Sebuah podcast dengan headline Stuff They Don't Want You to Know dari halaman howstuffworks.com menyatakan kekuatan super benar-benar nyata. Are there any real superpowers? You can turn back now.
Ini terbukti dari beberapa kasus yang terdokumentasi yang menampilkan kemampuan menakjubkan dari panca indera yang dimiliki manusia.
Seperti daya ingat yang sangat rinci, melihat suara sebagai warna, atau bahkan magnetisme, yakni gaya tarik dan menolak suatu material.
Secara sains, hal tersebut bisa dijelaskan secara ilmiah.
Liam Hoekstra bisa jadi merupakan anak terkuat di dunia.
Ia dapat melakukan pull up saat berusia 8 bulan.
Tubuhnya diketahui tidak memproduksi miostatin, sebuah gen yang menghambat pertumbuhan otot.
Akibatnya, otot berkembang tanpa batas sehingga membuatnya memiliki kekuatan super.
Kekuatan super lainnya adalah sinestesia yang umumnya dimiliki seniman dan musisi.
Sinestesia adalah meningkatnya indera tertentu sampai tingkat yang ekstrim.
Kondisi di mana kelainan syaraf yang memungkinkan seseorang membuat persepsi yang tercampur dan berbeda-beda.
Misalnya, dapat melihat warna tertentu pada suatu huruf.
atau melihat suara
Atau melihat suara sebagai sebuah warna hingga bentuk.
Sinestesia bukanlah suatu sifat halusinogen.
Beberapa pengidap sinestesia mengatakan persepsi mereka muncul sama seperti ketika Anda membayangkan sesuatu atau memvisualisasikan memori.
There are some scientists who believe that our capacity.
Is infinite. I would say the possibility
Endless. And the reason I say that is

Have today. So anything I predict today is
Almost certainly going to be wrong 30, 40,

Beberapa kekuatan super bahkan dapat dipelajari.
Adalah kemampuan untuk merasakan keberadaan suatu benda di luar angkasa.
Dengan mendeteksi bagaimana suara yang terpantul darinya.
Berarti sana.
Ia belajar echolocation untuk bermain sepak bola.
Semua tanpa menggunakan mata.
Secara saintis, kemampuan ini menggunakan biosonar.
yang dihasilkan secara biologis dari dalam tubuh.
Untuk menentukan suatu objek di sekelilingnya.
Orang juga bisa belajar mengatur suhu tubuhnya.
Melalui metode yang disebut meditasi Tummo.
Wim Hof alias The Iceman dapat mendaki Gunung Everest.
Dengan hanya memakai celana pendek dan sepatu.
Karena menggunakan teknik tumo untuk membuatnya tetap hangat.
Tentu kemampuan super tersebut tidak dimiliki semua manusia.
Namun dengan kemajuan teknologi, termasuk dunia kedokteran,
Bukan tidak mungkin akan ada terapi khusus.
Yang bisa membangkitkan potensi super dalam tubuh manusia.